Perkembangan terbaru dari pencarian korban gempa dan tsunami di Sulawesi.
Tengah BNPB mencatat jumlah korban yang tewas hingga pukul 14 waktu Indonesia Barat berjumlah 384 orang.
BNPB memutakhirkan data korban tewas berjumlah 384 orang.
Hanya di Kota Palu saja, 540 orang luka dan 29 orang dinyatakan hilang.
Sementara untuk korban tewas di Donggala belum ditemukan data.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho.
Menyatakan tim SAR masih terus melakukan penanganan pasca bencana.
Data ini akan kami terus perbarui seiring perkembangan dari pencarian yang dilakukan tim SAR gabungan.